Menurut pendapat Anda, apakah hal ini akan berdampak besar bagi para pemainnya sebenarnya? Nomor satu, saya belum dengar kabar mengenai fatwa itu ya. Satu, yang kedua, saya juga belum melihat kalau misalkan sudah difatwakan, apakah saya belum melihat dasar apa namanya, dasar pemikirannya dan sebagainya apa begitu ya. Nah, tetapi begini sebenarnya, ini kan mungkin dari peristiwa yang terjadi di New Zealand ya.
Kemudian disebutkan bahwa pelakunya suka main games yang penuh kekerasan itu begitu kan.
Ya, jadi sebenarnya kalau dari segi akademis, studi mengenai apakah violent games itu menyebabkan aggressive behavior atau tidak, itu sebenarnya belum konklusif sebenarnya.
Jadi ada banyak sekali studi yang mengatakan bahwa bermain violent games, video games itu menyebabkan aggressive behavior, ada juga yang tidak.
Jadi memang dalam konteks akademi.
Tetapi kalau menurut saya begini, itu sama dengan semua studi mengenai pengaruh media yang lain seperti komik zaman dulu gitu kan.
Komik, kemudian mungkin acara televisi yang penuh kekerasan dan sebagainya menghasilkan agresif behavior dan sebagainya.
Jadi memang itu kurang lebih sama argumennya begitu ya.
Jadi dalam konteks itu.
Menurut hemat saya, video games atau mungkin media yang lain, komik atau acara televisi yang penuh agresif behavior dan sebagainya itu bukan satu-satunya penyebab gitu.
Dari aggressive behavior yang dilakukan oleh teroris gitu ya.
Jadi banyak penyebab yang lain begitu sebenarnya.
Bukan hanya karena lantaran bermain games itu kemudian pasti seseorang akan melakukan tindakan violence seperti dalam video games atau di media-media.
Nah, Pak Putu, tapi memang walaupun belum konklusif begitu ya, seberapa besar sebenarnya pengaruh games yang mengandung unsur kekerasan ini dalam perubahan perilaku seseorang?
Apalagi menurut Anda apakah ini langkah yang tepat mengingat pelaku sudah mengaku bahwa ia senang bermain game seperti ini?
Apakah ini langkah yang tepat?
Tetapi kan juga banyak pelaku yang lain yang tidak melakukan hal itu toh.
Banyak sekali pemain games yang sama tidak melakukan hal yang sama.
Dengan teroris ini kan.
Nah, jadi kalau menurut hemat saya, si pelaku ini bukan hanya, memang dia mungkin senang bermain games itu.
Tetapi bukan itu satu-satunya yang dia membuat dia melakukan kekerasan itu.
Jadi ya di upbringing dia, mungkin lingkungan dia dan sebagainya.
Itu yang ikut membentuk, memantik niat dia untuk melakukan kekerasan itu.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.